Ya, itu tadi beberapa survei yang kita lakukan terkait bagaimana kita akan menyikapi dengan kebijakan ini.
Nah, terkait dengan kebijakan ini kita akan berbincang dengan pemangku kebijakan.
Terkait dengan bagaimana sih kebijakan ini nanti diselenggarakan dan bagaimana responnya.
Dan sudah bergabung melalui sambungan virtual, Asisten Deputi Pembiayaan dan Investasi UKM.
Kementerian Koperasi dan UKM, Temi Satya Permana.
Selamat pagi Pak Temi.
Selamat pagi, Mas. Iya.
Pak Temi, ini pemerintah akhirnya secara resmi melarang social commerce bertransaksi.
Nah, kalau kita bicara mengenai larangannya ini Pak, landasannya utamanya apa Pak?
Apakah karena memang semata-mata UMKM kita tergerus, Pak?
Jadi gini, pelarangan ini.
Atau di Permendag yang sudah tanda tangani akan segera diundangkan. Itu memang commerce. Pelapor tidak boleh melakukan check out, artinya tidak boleh.
Transaksi dalam platform. Dan
Sholat adalah.
Shock ya. Karena memang awal ini.

Apa?
Fasilitasi berjualan.
Tadi kalau tadi kita lihat dari.
Visi yang tadi ditayangkan.
Dapat dilihat bagaimana perbedaannya ya.
Berjualan dengan kamera lengkap.
lampu dan lain-lain.
Dibandingkan dengan pemandangan di pasar klasik tadi.
Kita melihat memang ada ketimpangan antara pasar online.
Dengan pasar offline.
Ya kan, dan kita lihat laporannya.
Sebetulnya kita sudah melihat ini dari tahun lalu.
Dari sebelum TikTok Shop ini ada.
Kita sudah membahas dengan Kemendag dan yang lain.
Dan ini menjadi isu yang hangat.
Sampai dengan tahun ini.
Selesai dibahas dan segera akan diundangkan. Jadi memang.
Sebetulnya isunya adalah.
TikTok Shop harus mandiri.
Harus terpisah dari platform sosial medianya.
Menjadi pelaku sendiri.
Karena juga tidak boleh ada
Data yang berinteraksi data antar platform.
Sehingga ini menjadi hal yang mungkin tidak fair ya.
Karena sebelum masuk dalam TikTok Shop ini.
Mereka sudah mengetahui.
Dari pengguna TikTok Shop ini.
Behavior, dan preferensi dan lain-lain.
Sehingga pada saat orang masuk ke dalam TikTok sosial media.
Muncullah tawaran-tawaran produk yang memang sesuai dengan preferensi.
Daripada pengguna TikTok ini.
Algoritmanya bermain di sana.
Dan kita lihat isunya bukan hanya online offline sebetulnya, Mas.
Tapi lebih kepada harga yang ditawarkan di dalam platform.
Bukan hanya TikTok Shop.
Tapi juga platform lain.
Artinya kita melihat bahwa.
Harga-harga yang dijual di dalam platform online.
Sangat-sangat murah, bahkan di bawah harga pokok penjualan.
Yang biasa ditetapkan oleh pelaku pasar lokal.
Baik UMKM maupun juga produsen lokal lain.
Kita harus melihat dulu dari kedua sisi sebetulnya.
Apakah barang barang ini masuk dengan cara yang legal.
Makanya itu kami mewajibkan nanti dalam Permendag yang baru itu.
Harus menyertakan dokumen investasi negara.
Sekaligus juga yang paling penting adalah.
kemenuhan standarisasi dan sertifikasi barang yang dihasilkan oleh

Oleh para seller barang-barang impor yang ada di platform online. Sehingga menciptakan equal playing field.
Bagi para pelaku baik di online maupun di offline.
Baik Pak, berarti selama ini memang ada potensi.
Pemasukan negara dari adanya e-commerce di melalui TikTok ini.
Di mana tidak ada pajak, kemudian juga mungkin.
Shippingnya mungkin lebih murah, di mana saya kalau pengguna.
Salah satu platform ini adalah kita sebagai konsumen.
Langsung berhubungan langsung dengan para penjual.
Tanpa adanya online shopnya sendiri, Pak.
Lalu bagaimana kalau kita bicara mengenai UMKM yang terbantu ini, Pak?
Karena banyak mereka merasa bahwa selama ini mereka tidak dikenal.
Mungkin pelaku bisnis kecil di sejumlah lokasi di Indonesia.
Tidak mendapatkan interaksi secara langsung dan itu merupakan.
Salah satu kendala mereka untuk berjualan, Pak, atau bertransaksi.
dengan para netizen ya mungkin
Netizen yang menggunakan sosial media, Pak?
Satu sisi saya sepakat Mas Yuda ya.
Artinya gini, kami memperoleh data dari para platform melalui itu ya.
Bahwa memang jumlah UMKM yang sudah onboarding di platform kita.
lalu kita ada dua puluh dua juta
Tapi pertanyaannya berkembang.
22 juta ini menjual produk siapa.
Apakah mereka produsen langsung berjualan atau reseller produk lokal.
Atau bahkan yang mungkin khawatir adalah mereka seller, reseller produk-produk luar negeri.
Dan terkadang mereka tidak tahu barang yang dijual apakah produk impor atau produk lokal.
Karena kadang-kadang mereka ngambil dari distributor yang sudah ada di dalam.
Nah, kami sudah meminta data itu sebetulnya 22 juta ini bagaimana potensinya.
Bagaimana pergerakan kinerjanya, data-datanya.
Sampai saat ini kita belum mendapat dari masing platform.
Bukan hanya TikTok Shop, tapi juga dari platform lain.
Tapi belum tahu.
Sifatnya protokol.
Pertanyaan saya, kita komparasi benchmark dengan Tiongkok saja ya.
Tiongkok memang berhasil mentransformasikan ekonomi digitalnya.
Semua barang yang beredar di platform digital itu.
Nah, sekarang pertanyaannya, kenapa kita tidak bisa seperti itu?
Kami sudah dua kali sih sebenarnya berdialog dengan TikTok ya.
Dua kali kami undang untuk di kantor kami.
Dan memang kami minta terkait algoritma dan lain-lain, termasuk masalah data.
Bisa dijelaskan nggak?
Berapa jumlah produk lokal yang beredar di platform TikTok Shop, berapa produk impor.
Dan sebetulnya kalau memang saya tidak yakin kalau data ini tidak bisa disiapkan.
Tapi makanya oke lah kita lihat regulasi sekarang.
Di Permendag juga kita tambahkan kewajiban dari para platform.
Menyediakan, cantumkan country of origin daripada barang-barang diperjualbelikan di platform mereka.
Harus ada peran aktif dari platform untuk bisa memastikan tidak ada persaingan usaha tidak sehat dalam platformnya.
Karena kekhawatiran adalah isunya bukan online offline lagi.
Saya garis bawahi ya.
Tapi adalah harga-harga yang memang tidak bisa bersaing.
Bagaimana mungkin produk-produk UKM bisa bersaing kalau memang harganya sangat jauh perbedaannya.
Jadi bukan hanya kita benahi dari sisi platformnya, tapi juga arus barang masuk dan juga terkait kebijakan lain.
Sebagai informasi mungkin TikTok Shop saat ini baru berupa KP3A ya.
P3 APMSP, Kantor Perwakilan Perdagangan Asing.
Perdagangan melalui elektronik.
Mereka harus segera membentuk menjadi platform sendiri.
kalau memang ingin melakukan transaksi dalam platform tersebut

Karena memang sekali lagi dalam Permendag itu social commerce dilarang melakukan.
Transaksi dalam platformnya. Jadi ini harus clear dulu. Gitu. Tidak.
Baik Pak, tadi yang menarik adalah berarti dari hulu ke hilir secara holistik memang perlu adanya reformasi terkait dengan tadi impor barang.
Karena memang ternyata tidak hanya platformnya saja yang kita bisa kambing hitamkan ya Pak.
Tapi yang menarik adalah ketika kita berusaha untuk meningkatkan UMKM lokal sehingga bisa menjadi tuan rumah di negeri sendiri, Pak.
Tapi yang menjadi pertanyaan adalah.
Tadi persaingan mengenai harga harga barang impor dari negara negara asing jauh lebih murah.
Karena tidak dikontrol dengan baik.
Kemudian yang kedua adalah mengenai kualitas.
Lalu ke depannya seperti apa, Pak?
Platform digital ini merevelasi.

Jalur barang, penjualan barang.
Kan kita juga harus benahi.
Kita harus fair juga bahwa memang 64 juta UMKM kita, 22 juta sudah on board.

Bahwa memang ada potensi yang harus digarap kembali.
Artinya bagaimana cara mereka memproduksi secara baik.
Yang lebih mengikuti perkembangan zaman.
Dan juga cara berjualan bertransaksi yang baik dalam platform digital.
Karena ada perbedaan yang sangat.
Dan antara pasar offline dengan pasar online.
Kami justru banyak juga influencer marketer yang berhasil menjadi seller di platform digital.
Kami juga mengimbau mereka agar ayo sudah mulai dong.
Bantu teman-teman UKM, produk-produk lokal kamu.
Kamu promosikan, kamu jual dalam platform digital yang kamu sudah biasa berjualan.
Artinya kita sementara ini butuh pendampingan langsung nih.
Dari yang memang sudah biasa bermain di platform digital.
Para internet marketer ini, para influencer maupun juga para mungkin selebgram dan lain-lain.
Mereka harus sudah mulai selektif, harus sudah mulai bisa menjual produk-produk lokal dan produk-produk UKM.
Karena kalau bukan kita, siapa lagi yang bisa membantu?
Teman-teman Kami dari pemerintah membenahi dari sisi hulunya ya, produksinya.
Tapi juga kita harus menjaga juga.
Kita benahi dulu, tapi kalau harus impornya luar biasa masuk dengan harga-harga murah.
Ya ini bisa juga menjadi hal yang tidak efektif gitu loh.
Makanya kami juga menggandeng KL lain untuk bisa kita mereview deh kebijakan apa yang harus kita sempurnakan lagi.
Kita tinjau lagi.
Artinya kami benahi UKM-nya, kami dampingi produknya, kami dampingi sertifikasinya, dan
Lain sambil juga kita benahi regulasi yang ada.
Seperti tadi, sekarang ini produk-produk yang ada di online ini.
Belum mungkin ya sudah ada yang memenuhi standarisasi.
Tapi kemarin belum diatur secara strict.
Sekarang sudah jelas disebutkan bahwa memang produk-produk harus memenuhi standarisasi dan sertifikasi yang berlaku di negara kita.
Contohnya produk-produk makanan itu harus sesuai.
Mungkin BPOM-nya dan juga mungkin halalnya.
Untuk misalnya kosmetik atau skincare harus ada BPOM dan mungkin halal juga.
Jadi ini harus juga kita terapkan dalam.
Produk-produk yang dijual dalam platform digital atau platform online.
Baik, Pak Temi, terima kasih untuk perbincangan hari ini, Pak.
Selamat pagi dan salam sehat selalu, Pak.